Operasi justisi terhadap para pendatang baru pasca Lebaran.
Terus digelar pemerintah Kota Surabaya.
Hasilnya, petugas mengamankan dua pasangan bukan suami istri.
Serta 13 pendatang baru tanpa identitas saat merazia sejumlah rumah kos.
Sepasang pria dan wanita ini tak bisa berkutik.
Setelah Satpol PP Kecamatan Sawahan, Surabaya memergoki mereka tidur sekamar.
Sang laki-laki terlihat kebingungan saat ditanya identitasnya oleh petugas.
Sedangkan si perempuan hanya terdiam sambil tertunduk malu menutupi badannya dengan selimut.
Dua pasangan sejoli ini akhirnya diamankan petugas karena tak memiliki surat nikah resmi.
Di tempat kos yang lain, petugas juga memergoki pasangan bukan suami istri tidur sekamar.
Meski mengaku sudah menikah siri, pasangan ini tetap diamankan.
Sedangkan di rumah kos mewah di kawasan Petemon.
Petugas memergoki sejumlah pasangan muda-mudi tengah asyik bermesraan di dalam kamar.
Beberapa di antaranya menolak diperiksa dengan alasan sedang bermain.

Nggak bisa ya. Oh, ya berat sih.
Kan gratis juga.
Selain mengamankan dua pasangan mesum.
Petugas juga mengamankan 13 pendatang baru yang tidak memiliki SKTS.
Atau surat keterangan tinggal sementara.
Mereka yang terkena razia selanjutnya diminta mengurus SKTS agar tetap bisa tinggal di Surabaya.
Ya, kita ada edukasi, Pak. Kalau Anda mau tinggal di Surabaya, ada aturan main di situ.
Yaitu harus punya surat keterangan tinggal sementara.
Kalau Anda tidak taat, maka ada sanksi di situ.
Makanya tadi ada beberapa yang kita proses terus untuk dipiring.
Pemerintah kota Surabaya menghimbau kepada warga luar kota agar tidak datang ke Surabaya jika tidak memiliki keahlian.
Hal ini dikarenakan pendatang baru yang tidak memiliki pekerjaan bisa menimbulkan masalah sosial baru. Kakaknya ada? KSK?